Perahunya ini tampak sepi tak berpenghuni. Pemilik dan pemandu kapal menyatakan bisnis mereka mengalami kerugian karena banyaknya turis yang membatalkan reservasi.
Banjir terburuk yang dialami negara ini dalam satu abad terakhir telah menewaskan ratusan nyawa dan menghancurkan puluhan ribu rumah.
Banjir telah merendam sebagian besar daratan di negara ini, termasuk Bandara Internasional Kochi yang mengakibatkan berkurangnya jumlah turis yang datang.
Kita ke informasi lainnya.
Topan Soulik menerjang Pulau Jeju di Korea Selatan pada Kamis waktu setempat.
Sejumlah infrastruktur pun hancur dan satu orang dilaporkan hilang.
Topan Soulik yang menerjang pulau wisata ini juga meruntuhkan patung Hello Kitty raksasa yang menjadi salah satu ikon dari pulau ini.
Badai ini juga membawa gelombang tinggi dan curahan lumpur di sejumlah area.
Menurut laporan dari Yonhap News, satu orang dilaporkan hilang setelah topan menerjang.
Sebanyak 6.000 rumah.
Warga juga mengalami mati listrik.
Sementara itu di Seoul sebanyak 800 penerbangan juga dibatalkan setelah topan ini menerjang.
Sejumlah pelabuhan juga ditutup untuk sementara.
Menurut Badan Meteorologi setempat, badai akan bergerak ke daerah lain di Korea Selatan pada Jumat tengah malam.
Sementara itu di sebelah barat Jepang, warga tengah bersiap menghadapi terjangan topan Cimaron.
Badai ini diprediksi muncul akibat terjangan topan Soulik di Korea Selatan.
Menurut Badan Meteorologi setempat, topan ini dapat menyebabkan longsor hingga banjir bandang seperti yang terjadi pada Juli lalu yang menewaskan 200 orang.
Sejumlah lokasi wisata telah ditutup dan warga bergotong royong menurunkan patung samurai agar tidak runtuh ketika badai menerjang.
Perdana Menteri Jepang juga telah mengimbau warga Tokyo untuk terus memperhatikan alarm peringatan badai.